Ya, pembangunan infrastruktur di kawasan konservasi Komodo Pulau Rinca menuai polemik lantas.
Sebenarnya bagaimana situasi di konservasi Taman Nasional Komodo dan mengapa Komodo menjadi salah satu satwa yang dilindungi?
Berdasarkan data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Dan komodo ini merupakan reptil karnivora purba yang langka dan hanya ada di Indonesia.
Komodo ini juga bisa tumbuh hingga 2 atau 3 meter dengan berat mencapai 165 kg.
Komodo ini bukan termasuk hewan pemburu aktif.
Nah, ia biasanya memburu mangsa yang lemah dan sudah terluka.
Dan komodo ini juga memiliki air liur yang beracun begitu.
Dan komodo termasuk satwa yang dilindungi ini karena terancam punah.
Nah, data dari Balai Taman Nasional Komodo ini menunjukkan populasi hewan purba ini di Indonesia sampai tahun 2019 cukup fluktuatif.
Dan bergantung pada stabilitas ekosistem serta ketersediaan mangsa.
Dan diperkirakan saat ini jumlah komodo berkisar di angka 3.000 ekor.
Nah, kita lihat lokasi habitat bagi komodo ini adalah Taman Nasional Komodo ditetapkan pada
Atau maksud kami pada
Maret 1980 dengan luas 173.000 hektar.
Dan sejak tahun 1977, wilayah ini masuk ke dalam daftar cagar biosfer UNESCO.
Tepatnya sebagai Man and Biosphere Reserve tahun 1970.
Lalu sejak tahun 1991, Taman Nasional Komodo ini masuk ke dalam warisan alam dunia atau World Heritage Site.
Nah, selain merupakan habitat bagi komodo, ini terdapat
Spesies hewan lainnya yang ada di sini.
Ini di antaranya 32 spesies mamalia, ada 128 spesies burung, dan juga 37 spesies reptilia.
Di sini juga ada 25 spesies hewan darat dan burung yang termasuk dalam satwa yang dilindungi karena jumlahnya yang terbatas.
Pada kawasan Taman Nasional Komodo ini juga terdapat 3 desa dengan jumlah penduduk sebanyak 4.842 jiwa.
Nah, kita lihat ini yang menjadi alasan.
Kenapa atau mengapa ada proyek pembangunan wisata atau rencana proyek pembangunan wisata di kawasan Pulau Rinca?
Yang menjadi pertanyaan adalah mengapa ada pembangunan infrastruktur di sana?
Ini jawabannya adalah karena kawasan ini termasuk ke dalam daftar 5 kawasan strategis pariwisata nasional atau KSPN.
Dan ini dia daftar pengembang proyek investasi yang ada di sana, lahan konservasi komodo.
Yang pertama adalah PT Komodo Wildlife Ecotourism yang diberikan IUPS WA atau izin usaha penyediaan sarana wisata alam di Pulau Komodo dan Pulau Padar.
Berdasarkan keputusan Menteri Kehutanan nomor SK 796 tahun 2004.
Nah, luas wilayah yang diizinkan untuk dikelola adalah seluas 274,13 hektar dari luas Pulau Padar.
Dan juga sebanyak 151,9.
94 hektare dari luas Pulau Komodo.
Dan selanjutnya yang kedua adalah PT Segara Komodo Lestari atau SKL.
Ini dengan izin SK Kemenhut nomor 5557 tahun 2013 untuk mengelola 22,1 hektar wilayah di Loh Buaya, tepatnya di Pulau Rinca.